Berdasarkan gelar dan alat bukti permulaan yang cukup.
Maka ditetapkan saat ini 6 tersangka. Saya sampaikan.
Kapolri Jenderal Polisi Listio Sigit Prabowo.
Kamis malam mengumumkan penetapan 6 tersangka.
Dalam tragedi di Stadion Kanjuruhan Malang.
Enam tersangka itu terdiri dari Dirut PT Liga Indonesia Baru,
Ahmad Hadian Lukita.
Yang terbukti tidak melakukan verifikasi terhadap kelayakan stadion.
Lalu Ketua Panitia Pelaksana Abdul Haris.
Yang juga terbukti tidak menyiapkan rencana darurat.
Dan menjual tiket melebihi kapasitas.
Yang memerintahkan steward atau penjaga gerbang untuk meninggalkan stadion.
Tiga tersangka lain dari unsur kepolisian.
Yaitu Kabag Operasional Polres Malang.
Komandan Kompi 3.
AKP Hasdarman.
Dan Kasat Samapta Polres Malang.
AKP Bambang Sidik Ahmadi.
Memberi perintah untuk menembakkan gas air mata ke arah stadion.
Ditemukan bahwa PT LIB selaku penyelenggara Liga 1.
Tidak melakukan verifikasi terhadap Stadion Kanjuruhan.
Dari panitia penyelenggara.
Tidak menyiapkan rencana darurat.
Selain menetapkan 6 tersangka,
Polri juga melakukan pemeriksaan internal pada 31 personil.
Personil di antaranya terbukti melanggar etik.
Termasuk Kapolres Malang AKBP Firly Hidayat.
Beserta tiga personil yang memerintahkan 11 anggotanya.
Menembakkan gas air mata di dalam stadion.
Terdapat 11 personil yang menembakkan air mata.
Ke Tribun Selatan kurang lebih 7 tembakan.
Ke Tribun Utara satu tembakan.
Dan ke lapangan 3 tembakan.
Merespon penetapan 6 tersangka dalam tragedi Kanjuruhan oleh Mabes Polri.
Pendamping hukum tim pencari fakta Aremania menilai.
Unsur pidana dalam kasus ini tidak sebatas pada kelalaian.
Ada kesalahan-kesalahan yang secara jelas dan tegas dilakukan.
Oleh aparatur polisi di lapangan maupun yang tidak di lapangan.
Mereka yang pegang perintah dan mereka yang melaksanakan perintah.
Tidak menutup kemungkinan bahwa tersangka yang sekarang itu bukan hanya itu.
Tapi ada yang lebih tinggi dari itu.
Pengumuman penetapan tersangka dalam tragedi di Stadion Kanjuruhan ini.
Menindaklanjuti arahan Presiden Joko Widodo yang memerintahkan Kapolri.
Agar tragedi Kanjuruhan segera diusut tuntas.
Presiden meminta tak ada yang ditutup-tutupi.
Terkait tragedi di Stadion Kanjuruhan.
Tim Liputan CNN Indonesia.